Sejumlah aktivis dari Blok Politik Pelajar.
Senin sore menuangkan botol berisikan urin.
Ke pagar halaman gedung Kementerian Informasi dan Informatika.
Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat.
Aksi simbolis ini merupakan bentuk protes keras.
Terhadap Peraturan Menteri Kominfo Nomor 5 Tahun 2020.
Yang dianggap membatasi kebebasan berkreasi.
Niat awal adanya aksi.
Dikarenakan memang kekecewaan kami.
Terhadap Kominfo sebagai aktor.
Dan Perkominfo yang dikeluarkan sebagai produknya.
Karena ternyata itu merugikan beberapa elemen masyarakat.
Bahkan para freelance jurnalis dan lain-lain.
Setelah menuai kontroversi.
Akhirnya pemerintah membuka kembali akses layanan PayPal.
Untuk sementara waktu.
Pemerintah mengambil langkah tersebut setelah mendengar
Masukan dari masyarakat bahwa saat ini masih banyak.
Dana masyarakat berada di akun rekening PayPal.
Oleh karena itu, pemerintah memberi waktu 5 hari.
Hingga Jumat 8 Agustus 2022 mendatang.
Agar para pengguna bisa menarik atau memindahkan dananya ke
Rekening lain. Dan kami harapkan ini kami buka untuk memberikan kesempatan kepada masyarakat.
Untuk melakukan migrasi.
Migrasi supaya tadi uang-uangnya tidak hilang.
Karena memang sampai saat ini kami belum berhasil.
Atau PayPal tidak melakukan kuota.
Sebelumnya, pemblokiran layanan PayPal sejak Sabtu 30 Juli 2022.
Mendapat reaksi keras dari masyarakat.
Di antaranya dari kelompok pekerja yang menerima gaji dari perusahaan.

Pakai apa?
Kalau Pepo.
Gue dimatiin.
Hal senada juga bergaung keras di ruang digital.
Tagar blokir Kominfo sempat menjadi trending topik di sosial media Twitter.
Menurut pakar keamanan cyber,
Pendaftaran PSE memang diperlukan meski menyulitkan masyarakat.
Ini akan berguna bagi pemerintah, utamanya.

Bagus sebenarnya karena itu membuktikan bahwa negara kita ini ada gitu.
Jangan dianggap remeh gitu.
Nah, cuma momennya aja yang nggak pas gitu.
Harusnya kalau kita mau mengancam mereka gitu.
Kita menyiapkan infrastrukturnya dulu.
Update terakhir dari Kominfo menyebutkan.
sebanyak sembilan tiga puluh sembilan pse telah mendaftarkan diri pada situs pse kominfo
sebanyak sembilan tiga puluh sembilan pse telah mendaftarkan diri pada situs pse kominfo dan ada tujuh aplikasi yang menyebutkan

Terpaksa diblokir, di antaranya PayPal, Steam, Dota 2, dan Yahoo.
Sedangkan Google saat ini sedang dalam tahap proses pendaftaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.